Kasus satu keluarga keracunan yang menewaskan ibu dan dua anaknya berujung dengan terbongkarnya kasus pembunuhan berantai dengan korban tewas yaitu 9 orang.
Dan untuk mengupdate hasil penyidikan terkait dengan kasus ini, sudah bergabung bersama kami Kombes Polisi Hengki Haryadi, Direktur Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya.
Halo, selamat sore Pak Hengki. Boleh diceritakan Pak, apa kemudian perkembangan penyidikan terkini dan adakah temuan terbaru dari Cianjur begitu Pak?
Jadi sebagaimana kami sampaikan bahwa ini kami datang ke TKP bersama dengan tim lengkap ya, interkolaborasi profesi dalam hal ini dari laboratorium forensik,
Kedokteran forensik, Inafis, dan sore ini ditambah dari tim psikologi forensik.
Artinya sore ini kita akan mendalami kembali dari berbagai kemungkinan, apakah itu tersangka.
Artinya apakah ada tersangka-tersangka baru.
Sebagaimana pengalaman kami dari pengungkapan kasus yang ada di Bekasi, awalnya kami hanya mengetahui bahwa tersangka adalah dua orang.
Kemudian setelah kita adakan penelitian, dibantu oleh tim Apsifor, kemudian kita adakan pemeriksaan secara intensif.
Ternyata satu orang yang kita anggap sebelumnya adalah korban, ternyata itu juga tersangka yang menampung dana-dana.
Daripada TKW TKW yang ada di luar negeri.
Di mana salah satu TKW yang mengirimkan dana ini bukan satu orang ya, dua orang yang mengirimkan dana ini sudah menjadi korban pembunuhan juga.
Kemudian yang kedua dari sisi korban, kita juga akan mendalami apakah masih ada korban-korban yang lain.
Sama seperti kemarin, pengalaman kemarin, kita ketahui bahwa awalnya hanya 5 korban, 3 orang meninggal dunia.
Satu anak di bawah umur dan satu orang yang ternyata tersangka.
Kemudian setelah kita temukan fakta baru dengan penyelidikan secara lebih intensif.
Terbongkarlah bahwa ada 6 korban lagi yang lain.
Nah, oleh karenanya sore ini kami akan mendalami.
Termasuk dari sisi motif.
Kalau motif ekonomi ini sudah ada keyakinan buat para penyidik.
Karena memang ada perpindahan uang pada para tersangka yang sudah digunakan.
Tetapi motif yang lain ini akan kami terus dalami.
Dan inilah kita tim penyidik bersama Apsifor akan mendalami dari berbagai aspek.
Melakukan otopsi psikologi untuk mengetahui motif yang lain.
Karena dari korban yang ada, ini ada dua orang anak di bawah umur.
Satu orang atas nama Bayu yang kemarin kita temukan.
Kerangkanya di nggak jauh dari tempat kita saat ini. Itu.
Baik, Pak Hengki.
Artinya apakah kemudian dari tiga tersangka yang saat ini sudah ada begitu,
Ini merupakan ada indikasi kemudian ada jaringan lainnya di luar tiga orang ini.
Atau kemudian mereka hanya bermain dengan kelompok kecil ini saja begitu Pak Hengki?
Itulah maksud kami.
Karena penyelidikan kami ini kan sifatnya berkesinambungan.
Kita ketemu fakta akan kita dalami.
Sebagaimana yang kami sampaikan tadi.
Apakah ini merupakan suatu jaringan atau tidak.
Ya, ini yang sedang kami dalami.
Baik dari sisi tersangka, korban maupun motif.
Pak Hengki, ini kemudian Anda tadi mengatakan menggandeng juga psikolog forensik begitu untuk datang ke sana.
Nah, ini kalau kita lihat kemudian 9 korban.
Cara membunuhnya berbeda-beda.
Tidak hanya dengan kopi saja.
Tapi dengan beragam cara lain dan juga langsung dikubur begitu di sekitar rumah tersangka.
Apakah kemudian Pak ini ada semacam mungkin gangguan psikologis?
Atau jangan-jangan hanya karena tekanan ekonomi ataupun penyebab penyebab lain?
Secara kondisi sosial di sekitarnya?
Nah, ini yang akan kami dalami, Mas.
Jadi dari sisi perilaku baik itu tersangka secara komprehensif melalui metode retrospektif.
Ya, kita akan dalami.
Dari berbagai aspek, termasuk dari sisi korban untuk mengetahui motif.
Ya. Kemudian untuk kejiwaan.
Kita juga akan menggandeng psikiatri ya untuk mendalami dari tersangka ini.
Namun sekali lagi dengan metode kolaborasi interprofesi ini.
Kami bersama-sama dengan berbagai metode penyelidikan.
Jadi bersama-sama memberikan kontribusi, bersinergi untuk menuju suatu kesimpulan.
Artinya kami harus melaksanakan penyelidikan secara tuntas.
Dan ini merupakan misi kebangsaan.
Tidak boleh lagi ada korban-korban lagi.
Pak Dir, ini kemudian apakah sejauh ini penyidikan polisi tentunya melihat tersangka
Ini hanya melakukan karena kemudian emosi sesaat akhirnya menghilangkan nyawa korban.
Atau jangan-jangan mungkin sudah menyiapkan lubang-lubang untuk korban-korban lain, Pak?
Yang potensial mungkin di kemudian hari, seperti apa temuan sejauh ini?
Kalau dari sementara ini dari para tersangka ini memang sudah direncanakan.
Seperti halnya yang ada di Bekasi.
Itu rumah sebenarnya tidak.
Dikontrak, tidak akan dikontrakkan oleh pemilik.
Tetapi dipaksa untuk dikontrak.
Walaupun sudah dijelaskan.
Itu tidak ada listrik, tidak air, tidak ada air, tapi dipaksa untuk mengontrakkan.
Dan ternyata di sana sudah disiapkan lubang yang menurut pengakuan tersangka ini nantinya untuk mengubur para korban.
Artinya sudah dipersiapkan.
Artinya ini mengarah pada pembunuhan berencana.
Termasuk yang lain ini masih kita dalami, karena saat ini pun sebagaimana kita ketahui di rumah belakang ini.
Sudah disiapkan lubang baru.
Ada berapa jumlahnya, Pak, lubang untuk calon korban yang belum digunakan?
Ya, kita masih dalam itu, Mas ya.
Jadi yang jelas kita temukan lubang baru di sini.
Ini akan kami dalami pada para tersangka.
Karena kan memang kita bisa membongkar kasus pembunuhan berantai ini baru kurang lebih 2 hari yang lalu.
Jadi kita akan terus mendalami sampai dengan.
Oke, Pak Dir, artinya masih ada sebetulnya jika tidak tertangkap.
Ada calon-calon korban baru di kemudian hari begitu ya dari ketiga tersangka ini ya Pak ya?
Ya, sangat dimungkinkan.
Karena kami juga akan mendalami informasi daripada saksi atas nama inisial Y.
Ya, yang memberikan informasi kepada kami bahwa yang bersangkutan dulu juga pernah akan dibunuh dengan modus operandi yang sama.
Yang bersangkutan menitipkan pesan agar dicek teman-temannya.
Nama ABC, apakah masih dalam keadaan sehat dan sebagainya, dan tim kami sedang bergerak semua.
Baik, baik, baik. Terima kasih Pak, kami tunggu update perkembangannya seperti apa.
Terima kasih di Reskrimum Polda Metro Jaya Kombes Polisi Hengki Haryadi telah bergabung bersama kami.
Selamat sore, salam sehat selalu Pak.